Polisi mendatangi kediaman seorang pria di Puri Maharani, Kecamatan Sukodono, Sidoarjo.
Dalam penggerebekan tersebut, pria bernama Budi Satrio tewas ditembak.
Jenazah Budi Satrio telah dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur.
Sejumlah barang dibawa polisi dari kediamannya.
Menurut Ketua RT setempat, Budi Satrio telah tinggal di rumah ini sejak 2000.
Dan sehari-hari hanya tampak bersama istrinya.
Ia bekerja sebagai pembuat sabun dan pada saat penggerebekan istri Budi tidak terlihat di lokasi.
Koresponden CNN Indonesia Aldi Harawi saat ini berada di Mapolda Jawa Timur.
Aldi, perkembangannya sejauh apa?
Penyidikan sudah sejauh apa terkait serangkaian aksi teror yang terjadi di Surabaya dan juga di Sidoarjo? Baik, Elvira, tadi baru saja Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian memberikan pernyataan kepada kami awak media di Mapolda Jawa Timur, tepatnya di Media Center. Dan tadi Kapolri Jenderal Tito Karnavian merunut kejadian terjadi dari Makobrimob hingga
Ledakan yang terjadi di Polrestabes Surabaya pagi tadi. Dan tadi Kapolri Jenderal Tito Karnavian memastikan bahwa memang kelompok teror yang terafiliasi dalam beberapa ledakan teror di sini.
Adalah mereka yang tergabung dalam jaringan Jemaah Ansarul Daulah.
Yaitu kelompok yang berafiliasi dengan kelompok ISIS di Syria.
Dan di sini kenapa akhirnya mereka para kelompok JAD ini akhirnya keluar dan melakukan serangkaian aksi teror.
Dari mulai Makobrimob, kemudian ke tiga gereja di Surabaya, kemudian di Wonocolo, di Rusunawa Wonocolo.
Kemudian tadi pagi di Polrestabes begitu.
Karena ini ada semacam balas dendam yang dilakukan oleh kelompok JAD ini.
Karena penahanan dari Aman Abdurrahman yang merupakan kelompok ketua dari kelompok Jemaah Ansharut Daulah ini.
Yang ditahan kemudian oleh pihak kepolisian.
Dan Dita, tersangka pemboman yang melakukan teror bom di tiga gereja pertama di Surabaya.
Ini adalah ketua atau kepala dari Jemaah Ansharut Daulah yang berada di Surabaya.
Begitu Dita yang kita ketahui kemudian melakukan.
Rangkaian aksi teror bersama keluarganya di Gereja Santa Maria Tak Bercela.
Kemudian di GKI Diponegoro dan juga di Gereja Pantekosta Pusat Surabaya begitu.
Dan di sini Dita tidak hanya sendiri, karena ternyata Anton Ferdinanto.
Atau tersangka pelaku kasus teror di Rusunawa Wonocolo ini adalah teman atau rekanan dari Dita begitu.
Ia kemudian melakukan aksinya setelah melihat rekannya Dita melakukan pemboman di tiga gereja tersebut.
Kemudian dia tanpa sengaja, karena bahan peledak bom yang digunakan adalah bahan TATP.
Bahan TATP ini adalah bahan bom yang merupakan bahan bom yang sangat sensitif begitu.
Dan pada saat Anton Ferdinanto melakukan peledakan di Rusunawa Wonocolo, itu hanyalah sebuah ketidaksengajaan.
Karena bahan yang sangat sensitif di sana dan kemudian terjadilah ledakan tersebut.
Dan kemudian polisi langsung mengamankan Rusunawa.
Dan mengevakuasi warga di sana.
Dan dikatakan bahwa saat dilakukan penggeledahan di Rusunawa Wonocolo itu,
Polisi sudah juga menemukan 3 bahan peledak yang masih aktif.
Dan dikatakan juga maka dari itu polisi harus melakukan sejumlah langkah penjinakan bom.
Dan juga ada perlawanan dari Anton Ferdinanto.
Yang kemudian akhirnya Anton Ferdinanto beserta istri dan juga satu anaknya yang ada di sana.
Harus dilumpuhkan oleh pihak kepolisian karena memegang alat switching untuk meledakkan bom TATP tersebut.
Informasi yang dapat kami laporkan juga bahwa untuk dua orang anak Anton Kardinanto yang selamat dari ledakan teror di Rusunawa Wonocolo ini.
Saat ini berada di Rumah Sakit Bhayangkara Polri.
Sementara itu untuk ledakan yang terjadi di Polrestabes Surabaya.
Polisi juga memastikan bahwa lagi-lagi ledakan ini terjadi dilakukan oleh satu keluarga.
Yang terafiliasi oleh kelompok Jemaah Ansharut Daulah begitu.
Dan polisi sampai sekarang belum memberikan identifikasi.
Namun yang dapat kami informasikan bahwa 4 anggota kepolisian yang terluka saat ini adalah
Bribda M. Taufan, kemudian Bribka Rendra, Aibda Umar, dan juga Bribtu Dimas.
Sementara itu, tadi juga Kapolri Jenderal Tito Karnavian juga menyatakan bahwa
Di sini empat pelaku mengendarai dua sepeda motor.
Begitu, hanya ada satu orang yang selamat, yaitu seorang anak kecil berinisial AIS.
Ini masih berusia 8 tahun.
Kenapa kemudian diketahui namanya AIS dilihat dari pakaian dalam anak kecil tersebut.
Dan saat ini sudah ada di Rumah Sakit Bhayangkara juga.
Dan Elvira, sampai saat ini juga masih dilakukan penyiksaan atau polisi dan badan intelijen juga masih menyelidiki.
Sebetulnya apakah masih ada lagi kemungkinan-kemungkinan ledakan susulan yang terjadi?
Begitu polisi masih belum bisa memberikan banyak komentar.
Karena apabila informasi terlalu banyak beredar di media, di masyarakat.
Begitu ini bisa jadi menjadi asupan informasi juga bagi para kelompok teroris.
Dan kami juga masih menunggu update terbaru terkait dengan nama-nama pelaku pemboman di Polrestabes Surabaya.
Baik Aldi, kita tunggu nanti perkembangan terkini langsung dari Mapolda Jatim.
Terima kasih untuk sementara informasi Anda siang ini.